Sat, gimana Sat? Kamu udah dapat solusi untuk Mama?
Mama nggak mau di penjara, Sat.
Tante Indi dipukulin di penjara.
Kok bisa sampai begitu?
Aku juga nggak tahu.
Tiap malam selalu ada aja yang cari gara-gara sama dia.
Aku kasihan banget sama Mama, Wi.
Dia ketakutan banget.
Besok itu kan sidang banding Mama.
Kira-kira kalau aku mohon sama nenek,
Supaya aku aja yang dipenjara dan mama dibebasin.
Nenek mau nggak ya?
Kamu jangan bodoh, Sat.
Kalaupun nenek bilang iya, pengadilan nggak mungkin setuju.
Tapi aku mesti gimana lagi, Wi?
Aku nggak bisa tinggal diam dong, sedangkan mama aku di penjara.
Wajahnya damai sekali ya.
Sita adalah anak yang sangat beruntung, Nek.
Begitu banyak orang yang mencintai dia.
Dia masih bayi.
Tapi udah harus menanggung rasa bersalah yang begitu besar.
Rasa bersalah apa?
Karena Sita telah menyebabkan salah satu neneknya masuk penjara.
Indi masuk penjara bukan karena Sita.
Nek, Tante Indi masuk penjara karena dia bersalah udah mau merebut harta nenek.
Sekarang semua harta nenek jatuh ke tangan Sita.
Dan Dewi tahu nenek takut kalau Tante Indi bakal ngerebut harta itu dari Sita.
Makanya nenek masukin Tante Indi ke penjara lagi.
Nek, kalau nenek ingin membuat Tante Indi menderita, Dewi rasa nenek udah berhasil.
Kata Satria, tiap hari Tante Indi dipukulin di penjara.
Karena itu, Dewi mohon sama Nenek, tolong pikirkan lagi keputusan Nenek.
Sat, gimana Sat? Kamu udah dapat solusi untuk Mama?
Mama nggak mau di penjara, Sat.
Telah terjadi kesalahpahaman. Sesungguhnya terdakwa tidak pernah.
Melakukan penyiksaan terhadap.
Ibu Widya. Maka dengan ini kami mencabut tuntutannya.
Dinyatakan Terdakwa dinyatakan bebas. Mama bebas, Nek.
Mama yakin ingin membiarkan Indi bebas.
Mama membebaskan Indi karena pertimbangan sendiri.
Kalau menurut aku tindakan nenek itu benar.
Mau gimana pun juga kan Tante Indi keluarga kita juga, Ma.
Dewi setuju, Nek.
Apa pun keputusan nenek, Dewi yakin itu yang terbaik.
Membebaskan kamu.
Bukan karena Mama sudah memaafkan kamu.
Aku membebaskan kamu karena Sita putrinya Dewi.
Tapi marahku, dendamku, dan benciku tidak berkurang.
dan aku tidak akan membebaskan kamu
Dan.
Asal kamu tahu, mulai sekarang kamu berhutang budi pada Sita dan Dewi.

Mudah-mudahan kamu bisa belajar dari semua kesalahan yang sudah kamu perbuat.
Iya, Tante Indi jangan ulangin lagi ya.
Jadi ternyata ini maksud nenek mencabut semua tuntutannya.
Untuk mencemplungkan Mama ke neraka yang lain.
Mama jangan mikir aneh-aneh.
Seharusnya sekarang Mama bersyukur.
Mama kan sekarang udah bebas.
Sekarang mendingan kita jalan-jalan aja yuk.